Diumumkannya sketsa wajah dua terduga penyerang Novel Baswedan.
Tidak membuat masyarakat kendur.
Mendorong terbentuknya tim gabungan pencari fakta atau TGPF.
Dua lembaga swadaya masyarakat, ICW dan YLBHI,
Tetap mendesak presiden untuk membentuk TGPF.
Karena tidak yakin kasus Novel Baswedan ini akan diungkap tuntas oleh kepolisian.
April 2017, dua orang pengendara sepeda motor.
Menyiramkan air keras ke arah Novel.
Mata kiri Novel terluka parah.
Dan ia harus menjalani perawatan di Singapore National Eye Center hingga sekarang.
Lambatnya pengungkapan kasus ini membuat dua lembaga swadaya masyarakat.
ICW, dan YLBHI mendesak Presiden Joko Widodo.
Tetap membentuk tim gabungan pencari fakta.
Kasus penyiraman air keras Novel Baswedan.
Mereka tak yakin pihak kepolisian akan mengungkap kasus ini.
Lambatnya pengungkapan kasus ini sudah diduga oleh Novel Baswedan.
Novel angkat suara soal pengungkapan kasus teror yang menimpa dirinya.
Novel pesimistis kasusnya akan ditangani secara serius.
Saya menduga penanganan yang dilakukan.
Justru membuat perkara teror ini seolah-olah biasa-biasa saja.
Saya pada posisi tidak percaya bahwa ini akan diungkap dengan serius.
Oleh karena itu, saya mengharapkan dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Untuk mengungkap ini apabila memang dianggap serius.
Sementara itu, anggota Kompolnas Benediktus Bangbang Nurhadi berpendapat.
Kasus ini lambat terungkap karena Novel Baswedan tidak kooperatif terhadap pihak kepolisian. Memang ada hal-hal yang tidak pernah terungkap.
Sebetulnya bukannya bahwa penyidikan ini akan lama.
Tadi kan saya bilang salah satu faktornya adalah tidak kooperatifnya korban.
Lebih bicara kepada pers atau wartawan daripada kepada penyidik seperti itu misalnya.
Istilahnya tidak bertentangan.
Kalau memang mau dibuat tim independen silakan saja.
Kalau memang kepentingannya menganggap bahwa hal itu bisa mengungkap.
Ya tentunya kalau ada tim independen ya para mantan itu ya jangan ikutlah.
Atau YBLHI jangan ikut juga.
Yayasan Lembaga Bantuan Hukum nggak boleh ikut juga.
Karena ini terkait.
Kasih yang benar-benar independen.
Namanya aja tim independen.
Tunjuk orang-orang independen.
Jumat 24 November lalu.
Polda Metro Jaya telah merilis sketsa wajah terduga pelaku penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Hingga kini, polisi masih berupaya menemukan identitas para terduga pelaku penyerangan.
Upaya penangkapan pelaku penyiraman masih dinanti.
Aktor intelektual dalam kasus ini.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.